Pasti rasanya berat sekali kehilangan anak.
Kalau boleh tahu, adiknya Al itu perempuan atau laki-laki?
Adiknya Al itu.
Roy pernah titip pesan ke aku.
Dia minta.
Terima kasih ya. Sama-sama. Makasih, Om Baik.
Aku sama sekali nggak mengerti.
Kenapa aku begitu menyayangi anak itu?
Kenapa sesedih itu ngeliatin Reina?
Repot lawan penculik.
Dan membahayakan nyawanya.
Segitunya ya kamu sama Mbak Andin, Nino.
Kamu sama sekali gak mikirin perasaan aku.
Di mata kamu cuma ada Mbak Andin.
Akhirnya Rena bisa selamat.
Aman.
Aku bahagia banget hari ini.
Seneng banget ya.
Bahagia banget bisa jadi pahlawannya Mbak Andin hari ini.
Kenapa nggak peluk aja tuh Mbak Andin sekalian?
Gak begitu juga, Elsa.
Aku lega karena Rena bisa selamat.
Di samping itu kamu juga gak apa-apa.
Karena kalau sampai Rena nggak bisa ditemuin.
Lagian aku juga heran.
Kok bisa bisanya sih kamu ambil Rena diam diam?
Apa sih sebenarnya tujuannya?
Kamu mau bikin Andin panik?
Kamu tuh bener-bener ya.
Masih aja nuduh aku.
Aku cuma pengen tahu alasannya apa langsung dari mulut kamu.
Udahlah, Nino.
Gak usah dibahas.
Udah mending sekarang kamu anterin aku deh ke taman.
Aku pengen ngambil mobilnya papa.
Kok ke taman?
Aku kan jemput kamu buat nganterin pulang.
Pulangnya ke rumah kita.
Enggak, aku gak mau.
Pokoknya sekarang kamu anterin aku ke sana.
Elsa, ini udah malam.
Aku nggak mau.
Kalau kamu nggak mau nganterin aku loncat nih.
Kalau memang kamu nggak mau pulang ke rumah kita.
Aku antar kamu langsung pulang ke rumah.

Besok aku suruh pegawai untuk ngambil.
Gue harus manfaatin rasa bersalah Nino.
Biar Nino makin terikat sama gue.
Ini peluang besar buat gue agar Nino makin merasa bersalah.
Dan mau lupa sama Mbak Andin.
Pokoknya selama Nino belum move on dari Mbak Andin.
Jangan harap gue mau pulang.
Oh, jadi waktu kita ketemu di makam itu.
Ibu lagi ziarah ke makam suami ya, Bu?
Iya Pak, betul sekali.
Dan ada makam anak saya juga.
Oh iya, Al sempat cerita ke saya.
Kalau.
Adiknya sudah meninggal.
Saya punya adik.
Tapi adik saya sudah meninggal beberapa tahun yang lalu.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saya turut berduka cita, Bu, ya.
Pasti rasanya berat sekali kehilangan anak.
Ya, part of me is gone.
Kalau boleh tahu, adiknya Al itu perempuan atau laki-laki?
Adiknya Al itu.
Roy pernah titip pesan ke aku.
Dia minta aku jagain Andin.
Makanya sampai detik ini Andin gak tahu kalau aku itu kakaknya Roy.
Makanya aku gak kenalin mama ke Andin.
Itu karena aku juga gak mau Andin tahu mama itu adalah mamanya Roy.
Kalau Andin belum tahu Al adalah keluarga dari Roy.
Berarti papa dan mamanya Andin juga belum tahu ya.
Sudahlah, Ibu, Bapak, kita bahas yang lain aja.
Karena saya takut trauma masa lalu, trauma kesedihan itu bisa kambuh lagi kalau kita bahas yang sedih-sedih. Maaf sekali.
Udah kita bahas yang lain aja, Bu.
Saya dan Andin mampir ke rumah sakit Bogor untuk jenguk Elsa.
Tapi Andin info kalau keadaan Elsa waktu itu kurang baik.
Jadi kami pulang duluan sebelum sempat jenguk Elsa.
Gak apa-apa, Bu.
Elsa memang mengalami keguguran.
Dan pemicunya itu ya Andin.
Nggak.
Ini, mah itu kan cuma salah paham aja ya.
Jadi, Andin sama Elsa itu memang gak akur.
dan mereka juga kurang berhubung
Dan Andin sering tidak bisa menjaga jarak dengan suaminya Elsa.
Makanya lumayan terjadi beberapa kali kesalahpahaman antara mereka.
Mungkin Al juga tidak suka ya.
Kalau sampai Andin nggak bisa menjaga sikap.
Saya rasa Al nggak akan salah paham.
Karena Andin begitu mencintai Al.
Semoga Al juga bisa merasakannya.
Jadi ya tidak ada salah paham semoga.
Saya setuju sama ibu.
Udah ya, Ma.
Aku merasa kalau mamanya Andin.
Sepertinya tidak menyukai Andin.
Situasinya nggak tepat.
Sekaligus mau minta maaf sama kamu.
Aku tahu aku salah.
Apa yang aku lakukan itu fatal.
Tapi aku harap kamu mau mempertimbangkan untuk memaafkan aku.